Kita beralih ke informasi lain, gelar perkara kasus dugaan penistaan agama dengan terlapor Basuki Tjahaja Purnama atau Ahok akan dilaksanakan hari ini.
Gelar perkara ini dilakukan secara terbuka dan dihadiri oleh sejumlah saksi.
Kadiv Humas Polri menjelaskan dalam jumpa persnya, gelar perkara ini akan dihadiri dengan sejumlah pihak eksternal dan juga internal Polri, mulai dari Kompolnas hingga Komisi 3 DPR.
Gelar perkara rencananya dilakukan di ruang Rupatama Mabes Polri pada Selasa pukul 9 pagi.
Gelar perkara juga menghadirkan 20 saksi dari pihak pelapor dan juga terlapor yang sudah memberikan kesaksian selama masa pemeriksaan.
Hasil gelar perkara ini akan menjadi acuan bagi tim penyidik untuk menentukan apakah pemeriksaan terhadap Ahok dilanjutkan ke tahap penyidikan atau tidak.
Hasil tim penyidik Bareskrim akan diumumkan paling lambat Kamis mendatang.
Menanggapi gelar perkara yang akan digelar atas dugaan kasus penistaan agama yang dilakukan oleh Ahok,
Wakil Ketua DPR Fadli Zon mengatakan masyarakat harus memberikan kesempatan kepada polisi untuk melakukan proses penyelidikan.
Kalau pandangan masyarakat pada umumnya dan mereka yang kemarin ikut berunjuk rasa pada umumnya, Ahok bersalah.
Apalagi ada fatwa MUI yang menyatakan itu.
Nanti kita lihatlah hasilnya seperti apa.